Video detik-detik seorang pria yang menodongkan senjata airsoft gun.
Kepada pekerja bangunan yang tengah bekerja di kawasan Pondok Indah.
Terekam kamera warga Sabtu pagi.
Pasca mendapat laporan, Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Langsung menindaklanjuti peristiwa aksi koboi.
Di Jalan Kartika, Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Pria 54 tahun ini nekat melakukan penodongan terhadap pekerja bangunan.
Dengan senjata airsoft gun jenis Glock 17 yang menyerupai senjata api.
Selain menodong korban, pelaku juga sempat mengancam akan menembak kaki korban.
Motif pelaku berinisial RPB melakukan aksi koboi ini.
Lantaran merasa kesal dan terganggu dengan suara bising.
Dari adanya aktivitas pembangunan rumah yang dilakukan oleh korban.
Dari hasil pemeriksaan, senjata airsoft gun tersebut
Sudah dimiliki oleh tersangka sejak Oktober tahun lalu.
Selain menahan tersangka, petugas kepolisian juga menyita barang bukti.
Berupa senjata airsoft gun jenis Glock 17 dan 20 butir peluru airsoft gun.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman pidana.
Sementara di Tangerang Selatan, Banten,
Seorang anggota Satuan Polisi Pamong Praja Tangerang Selatan.
Menjadi korban penganiayaan sejumlah sopir angkot.
Di Jalan Raya Tegal Rotan, Pondok Aren.
Meski sudah dilerai warga, para pelaku masih nekat menyerang korban yang hanya seorang diri.
Peristiwa bermula.
Saat korban yang mengendarai mobil dari arah Ciputat menuju Pondok Aren melintas di Jalan Raya Tegal Rotan.
Di saat yang bersamaan sejumlah angkot mangkal di sepanjang jalan sambil menunggu penumpang.
Tiba-tiba salah satu angkot keluar barisan dan langsung bertabrakan dengan mobil korban.
Korban segera turun dari kendaraan untuk meminta pertanggungjawaban kepada pelaku.
Namun pelaku yang sudah dalam pengaruh minuman keras
justru tidak terima hingga berujung cekcok mulut. Taunya supir angkot itu mukul si korban. Nah, si korban itu membela diri. Nggak lama teman-temannya datang, teman-teman supir angkot itu, lalu
Alkohol, soalnya dia kan sempoyongan tuh. Kini kedua pelaku sudah berada di ruang tahanan kepolisian sektor Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.